Kembali di CNN Indonesia News Report.
Budi, Anda gemar main perang-perangan?
Saya lebih suka perdamaian, Eva.
Perdamaian ya. Tapi buat yang gemar main perang-perangan.
Ini Anda bisa mencoba permainan memanah.
Ya, seperti di Medan, Sumatera Utara ada archery battle atau pertempuran memanah.
Anda bisa menyalurkan hobi memanah sambil sedikit berolahraga lah.
Peluit panjang menandai dimulainya permainan.
Para peserta akan berlari untuk berebut anak panah.
Dua tim bertanding dan saling serang menggunakan panah sebagai senjata.
Ya, inilah archery battle atau pertempuran memanah.
Permainan ini tergolong aman karena menggunakan anak panah berujung tumpul.
Peserta juga menggunakan pelindung khusus bagi wajah, kepala, dan tangan.
Kalau kita bilang ini ada sebuah sportainment, olahraga bercampur entertainment.
Jadi kita semua bisa enjoy bermain dan berolahraga, panah-panahan.
Dan itu aman sekali sambil berolahraga.
Dan diiringi dengan musik yang lagi hits.
Dan itu adalah sebuah, menurut saya ini adalah sebuah hiburan dan juga olahraga yang terbaru di Medan, mungkin di Indonesia.